Oh, Babe butuh uang.
Iya be, gak apa-apa.
Tapi bulan depan saya udah pindah kontrakan, Be.
Yang bener.
Heh, kalau dari awal lo.
Siapa yang ke kebun raya?
Kang Amin, Purnomo sama Neng Ineke.
Kaka Tisna, berarti rame paskali.
Cen Cen juga ke sana.
Beta tidak boleh iko.
Muka lu kayak ngeliat tuyul gitu.
Kata Kang Tisna, saya bertiga berangkat ke kebun rayanya.
Saya sama Neng Ineke.
Gua kagak tahu dah siapa yang satunya.
Satu lagi siapa?
Kang Tisna gak ngasih tahu.
Berarti bener sih, Pur.
Mau ke mana lu? Bayar dulu.
Ya nggak apa-apa, kasih ya, Min.
Saya jual cepat dah.
Yaudah, ntar saya bilangin dah sama tetangga.
Biar bantu jualin rumahnya juga.
Asal harganya mahal mah.
Apa aja yang mesti saya urus nih?
Ya udah, ntar saya SMS-in alamatnya ya.
Situ datang sendiri aja dah ya.
Gue baru tahu si Naim butuh duit.
Apa dia punya utang, Ji?
Kagak tahu dah.
Bubur masih?
Masih, Pak Haji.
Saya juga kalau begitu, Den.
Gue kagak resep kalau makan di pinggir jalan.
Oke, tunggu ya.
Lagi seneng hidup lo.
Bukan seneng, Pok.
Soalnya saya mau jalan-jalan ke kebun raya.
Sama gebetan saya.
Oh, berarti bener dong.
Lu bertiga sama si Amin.
Bertiga sama si Amin.
Saya denger, Pok.
Bun Bun udah lihat kan tempatnya?
Iya, deket ya dari jalan.
Deket banget sama jalan.
Kalau kita tinggal di sana.
Ini bakal maju, Bun.
Bakal banyak dilihat sama orang.
lo yakin gitu kan
Pindah? Yang bener.
Heh, kalau dari awal lo nyari kontrakan di pinggir jalan raya.
Ngapa lu datengin kontrakan gua?
Terus lu pindah ke mana?
Kontrakan Haji Sodik.
Pah, kok buru-buru jualannya?
Papa mau cepet-cepet pulang, mau ketemu Babe.
Loh, emang Babe kenapa?

Mas Pur, kenapa?
Tadi kamu SMS gue ngajakin ke kebun raya kan?
Iya, emang kenapa?
Katanya Babe mau jual rumah.
Iya, tapi kan Endin tinggal di rumah ini be sama keluarga Endin.
Din, lo kagak usah khawatir.
Di kontrakan yang kosong.
Kontrakan gue banyak.
Pokoknya Ndin nggak setuju kalau rumah ini dijual.
Lah, apa urusannya?
Duit apa sih, Be?
Bukan urusan lo.
Ah, ngerti kagak lu? Udah, Pak, sabar. Be, sabar, Be. Ngarep diajak jalan-jalan.
Juga. Maaf, Neng Ineke, tadi Neng Ineke SMS ngajak.
Rame sama Cencen sama Ani juga.